Salah satunya adalah komunitas Sedekah Lebar.
Dengan bentuk crowdfunding yang dikenalkan lewat media sosial.
Komunitas ini memacu keinginan masyarakat untuk bersedekah dan menghidupkan nafas kegiatan masjid di lingkungannya.
Bulan Ramadan bulannya berlomba-lomba mencari keberkahan, terutama dari ikhlasnya beribadah.
Terutama ibadah zakat, infak, dan juga sedekah.
Kini banyak sekali cara masyarakat untuk menyalurkan sebagian rezekinya melalui sedekah.
Salah satunya adalah lewat komunitas berbentuk crowdfunding.
Nah, saya dengar salah satunya ada yang bernama Komunitas Sedekah Lebar.
Apa ya itu sedekah lebar? Mari kita cari tahu bersama.
Adalah Shirley Milana, sang penggagas komunitas berbentuk crowdfunding.
Bernama Sedekah Lebar bersama empat orang teman seprofesinya.
Memasuki bulan Ramadan, tiap hari ia dan anggota komunitas serta warga binaan setempat.
Menyiapkan panganan berbuka puasa yang akan disalurkan.
Lantas sebenarnya apa itu sedekah lebar?
Oke, sekarang saya sudah berada di rumah yang menjadi tempat sehari-hari persiapan.
Jika sedekah dan juga
Makanan atau minuman yang disediakan untuk teman-teman sedekah lebar.
Nah, Mbak Sherry diceritakan dong sedekah lebar. Artinya apa sih dan inisiasinya sebenarnya dari mana?
Ya, sedekah lebar. Tuh, lebar itu katanya dari lemari barokah.
Lemari Barokah, baik.
Ya, awal mula itu karena kita sama temen-temen dari kajian ya awal mulanya.
Terus kita pengen sudah biasa memberikan makan kepada teman-teman gitu kan.
Cuman kita pengen ada sesuatu yang berupa yang reguler.
Gitu ya. Terus kita muncul ide gimana, udah deh kita bikin lemari gitu ya, atau sesuatu lah gitu ya.
Yang bisa dilihat ya, simbolik begitu ya.
Terus kita milih apa di mana mau ditempatin, yang paling aman yang mana.
Ya di masjid gitu kan, kita sebagai muslim kan tempat mulia gitu kan.
Kemudian apa saja sebenarnya Mbak Sherly, ini apakah hanya di bulan Ramadan saja atau di luar itu juga ada kegiatan reguler?
Kegiatan kita awal ini kan mau udah masuk Ramadan ya. Iya. Nah,
Kita punya ada tiga kegiatan utama, sedekah Jumat.
Cuma itu karena ini masjid ya 12 tadi dengan lemari.
Terus kita pengen melebarkan lagi, namanya juga sedekah lebar.
Ingin banyak lagi ada itu jadi sedekah apa lebar on the road.
Berbagi makanan di jalan-jalan gitu kan sama.
Dan itu seperti kayak Sinta dan teman-teman lainnya, mereka jadi volunteer yang membagikan makanan di jalan-jalan.
Sesuai namanya yang berarti lemari barokah, komunitas ini menyiapkan lemari.
Yang digunakan sebagai tempat menerima sedekah berupa uang, perlengkapan ibadah, maupun hidangan yang disajikan untuk siapa saja yang bertandang ke masjid.
Saat ini sudah ada 12 masjid sejabodetabek yang aktif berpartisipasi dalam perputaran sedekah lebar.
Yang dirintis sejak awal tahun 2019 ini.
Tiga kegiatan utamanya di bulan Ramadan adalah sedekah Jumat, Lebar on the Road yang akan membagikan tajil berbuka ke jalan, dan Lebar Sayang Yatim.
Yaitu kegiatan buka puasa bersama.
Anak yatim piatu setiap Senin dan Kamis.
Setiap hari 100 hingga 200 paket makanan dapat dihidangkan, ditambah dengan sedekah dalam bentuk lainnya.
Ya, mudah-mudahan bisa seterusnya beramal untuk masjid ini.
Semoga membawa berkah masjidnya, semoga lekas selesai, sedang dalam pembangunan kan.
Ya kadang itu apa ya, apa aja lah ya kan untuk pembangunannya ini sedikit, nggak banyak.
Alhamdulillah sambutan dari Lemari Barokah, teman-teman kami juga, itu mendapatkan apresiasi di sini.
Jadi setiap sedekah Jumat itu memang kita kedepankan lima barokah.
Mereka biar tahu, oh di sini ada yang memfasilitasi, ada yang membantu, ada yang support.
Ya, walaupun memang sebagian besar bantuan dari jamaah gitu loh.
Jadi lemari berkah ini ya itu mungkin sebagai pionir yang bisa digerakkan ke semua masjid rata-rata.
Yang bisa.
Bisa udah modern dan bisa memanage jamaahnya sendiri untuk membuat kegiatan sosialnya lebih hidup.
Menggunakan media sosial Instagram, informasi tentang sedekah lebar makin menyebar ke pelosok Indonesia.
Hingga akhirnya membuahkan kerjasama dengan komunitas serupa lain.
seperti komunitas sedekah wakaf air untuk membantu pasokan kebutuhan air besi dan air minum
seperti komunitas sedekah wakaf air untuk membantu pasokan kebutuhan air besi dan air minum

Hari Barokah diharapkan kegiatan berkumpul di masjid dapat meningkatkan ukhuwah Islamiyah.
Persaudaraan antar umat beragama dan memacu keinginan warga untuk berlomba-lomba pada kebaikan.
tim liputan cnn indonesia
Cnn Indonesia.
tim liputan cnn indonesia